Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan.
Membuka keran investasi pembangunan kilang pengolahan minyak.
Melalui Peraturan Menteri SDM No. 35 Tahun 2016.
Tentang pelaksanaan pembangunan kilang minyak.
Di dalam negeri oleh badan usaha swasta.
Pemerintah memberi keleluasaan kepada investor asing.
Untuk membangun kilang minyak dengan syarat perusahaan asing tersebut.
Terafiliasi dengan perusahaan dalam negeri.
Dilansir cnnindonesia.com, Wakil Menteri SDM.
Archandra Tahar menuturkan kebijakan pembangunan kilang nasional.
Tetap akan disinkronisasi dengan pembangunan kilang Pertamina.
Agar sebaran kilang merata dan bisa mengakomodasi.
Distribusi bahan bakar minyak kepada masyarakat.